Di media sosial beredar video yang menunjukkan ada puluhan orang ini berhimpitan dan kesulitan.
Menghadapi pintu keluar yang tertutup. Hingga saat ini kami belum menemukan siapa pemilik.
Dari video itu untuk mengkonfirmasi di mana dan kapan lokasi kejadian itu terjadi. Namun.
Ketika kami menelusuri di Stadion Kanjuruhan Malang, kami menemukan salah satu pintu yang
Diduga identik. Meskipun hingga saat ini 2 hari pasca kejadian, media dan juga masyarakat umum.
Tidak diperkenankan untuk masuk ke dalam stadion. Namun kalau kami melihat dari sela-sela pintu ini.
Memang terlihat beberapa poin yang identik, di antaranya adalah posisi pegangan tangga yang
Jatuh dan juga noda.
Di plafon. Nah, dari keidentikan itulah kita bisa menduga bahwa kemungkinan kejadian itu memang benar.
Terjadi di Stadion Kanjuruhan Malang di pintu 3 Tribun Ekonomi. Kalaupun memang itu benar, Anda bisa
Membayangkan bagaimana para penonton ini memang kesulitan untuk keluar. Wida Subianto, Gancar Wicaksono.
Stadion Kanjuruhan, Malang, Jawa.